Cara dilakukan sampai akhirnya membentuk sistem peradilan dan pemerintahan sendiri. Sistem peradilan dan pemerintahan pada saat itu menjadi kaki tangan penjajah.
Daripada pengayom rakyat.
Lembaga penuntutan hadir pada 18 April.
Mei 1848 diberlakukannya organisasi peradilan dan kebijaksanaan justisi. Sejak itulah dikenal Officier van Justitie, yakni

Jepang. Kejaksaan sudah berada pada semua jenjang pengadilan.
Mulai pengadilan negeri,
Hingga Pengadilan Agung. Tahun 1944, setelah Osomo Seirei nomor 49 diberlakukan,

Kita masih dijajah Jepang.
Kita dijanjikan kemerdekaan.
Kita dibingungkan dengan ketidakpastian akan tibanya Hari Merdeka.
Pemuda-pemudi bersatu berusaha mewujudkan kemerdekaan.
Ada yang cari aman dengan mengikuti arahan penjajah.
Ada yang tidak percaya dengan arahan Jepang.
Yang diduga tidak akan melepaskan Indonesia karena kekalahannya di Asia Timur Raya.
Jepang masih membutuhkan kita sebagai sandera.
Janji kemerdekaan hanyalah angin surga.
Kata proklamasi nanti hanya menjadi statement bahwa kita adalah negara yang tetap terjajah dengan bahasa yang lebih indah.

Negara Indonesia.
supaya bisa berdiri dengan lekas teguh kekal dan abadi negara indonesia
Indonesia telah merdeka secara hormat, bukan hadiah dari penjajah.
Satu hari setelahnya, yakni pada tanggal 18 Agustus 1945,
Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia atau PPKI mulai menyusun alat kelengkapan negara.
Pada 19 Agustus 1945, PPKI mengadakan sidang kedua.
Saat itulah Indonesia dibagi menjadi 8 provinsi yang dipimpin oleh seorang gubernur.
PPKI juga berhasil membentuk Komite Nasional Daerah.
Membentuk 12 kementerian dan 4 menteri negara.
Serta menetapkan 12 departemen dengan menterinya yang mengepalai departemen dan 4 menteri negara.
Diangkat pula beberapa pejabat tinggi negara.
Yakni Ketua Mahkamah Agung, Jaksa Agung Gatot Taruna Miharja,
Sekretaris Negara, dan Juru Bicara Negara.
September 1945, Kabinet pertama dilantik.
Pada saat itu, badan negara dan peraturan yang ada adalah peninggalan pemerintahan Jepang dan kolonial Belanda.
Pada masa itu, kantor Kejaksaan Agung berada di pusat Departemen Kehakiman, Jalan Gambir nomor 8, Jakarta.

Pasukan sekutu yang terdiri dari tentara Inggris dan Australia memasuki wilayah Indonesia.
Untuk melucuti tentara Jepang serta membebaskan tawanan-tawanan perang.
Kedaulatan Indonesia mulai dirongrong oleh sekutu dan kolonialis Belanda yang ingin menanamkan kembali kekuasaannya.
Pemerintah mengeluarkan maklumat pada tanggal 1 Oktober 1945.
Tentang pemasukan kejaksaan dan kepolisian.
Masing-masing ke dalam lingkungan Departemen Kehakiman dan Departemen Dalam Negeri.
Oktober 1945, Jaksa Agung Gatot mengeluarkan maklumat yang memerintahkan agar Kepala Kepolisian Republik Indonesia.
Untuk bertindak lebih keras menjaga keamanan, terutama terhadap Belanda-Belanda yang berusaha membinasakan Republik Indonesia.
Pada tanggal 24 Oktober 1945, atas permintaannya sendiri,
Jaksa Agung Gatot Taruna Mihardja minta diberhentikan dalam tugasnya oleh Presiden Soekarno.
Untuk sementara waktu, tugas dan wewenang Jaksa Agung dijalankan oleh Ketua Mahkamah Agung.
November 1945, Mr. Kasman Singodimejo diangkat menggantikan Mr. Gatot Taruna Miharja sebagai Jaksa Agung kedua.
Mr. Kasman memindahkan kantor Kejaksaan Agung.
Ke Jalan Matraman nomor 56, Jakarta.
Desember 1945, Jaksa Agung Kasman mengeluarkan instruksi kepada polisi, tentara, dan jaksa.
Agar tahanan dan tawanan bangsa Indonesia yang bersalah agar segera dituntut di muka hakim.
Dan yang tidak bersalah agar segera dimerdekakan untuk dapat mengabdikan diri bagi nusa dan bangsa.
di tengah tahap scandalenya merupakan aliilenya tundok dan sebagian dari bangsa jakarta
telah menghancurkan ke jyk di indonesia
maksa dianggap tahanan dan jangkauan
di ibu kota yang disebabkan oleh pengacauan.

Dan sudah.
hanya besok suatu hari
akan toxic selalu
Maka sekitar penghujung Desember 1945, kantor Kejaksaan Agung dipindahkan ke Cirebon dan bertempat di salah satu ruangan kantor Kejaksaan Cirebon.
Januari 1946, Presiden dan Wakil Presiden hijrah ke Yogyakarta diikuti instansi lain, termasuk kejaksaan yang telah berada di Cirebon.
Di Yogyakarta, kantor kejaksaan bertempat di Bruderan atau asrama para pendeta Katolik di Jalan Sekodiningratan.
Pada masanya, Mr. Kasman Singodimejo
Juga mengeluarkan instruksi penting bagi perkembangan eselonisasi dan tata kerja kejaksaan.
Antara lain dikemukakan bahwa susunan kejaksaan di Jawa dan Madura untuk sementara terdiri dari Kejaksaan Agung sebagai pusat yang langsung memimpin kejaksaan-kejaksaan di bawahnya.
Mr. Kasman Singodimejo menjadi Jaksa Agung kedua sampai pada tanggal 6 Mei
Diberhentikan karena pengangkatannya sebagai Kepala Urusan Kehakiman dan Mahkamah Tinggi pada Kementerian Pertahanan.
Pada tanggal yang sama, Presiden Soekarno juga menetapkan dan mengumumkan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 1946 tentang Pengadilan Tentara.
Dalam pasal 9 ayat 1 disebutkan bahwa Jaksa Agung karena jabatannya menjadi Jaksa Tentara Agung.
Dan dalam penutup pasal 21 disebutkan bahwa ketua, wakil ketua, anggota-anggota, jaksa, serta panitera pengadilan tentara yang bukan opsir tentara oleh presiden diberi pangkat militer sesuai dengan kedudukannya masing-masing.
Dalam peraturan pemerintah ini
Putuskan dan ditetapkan peraturan tentang pangkat jaksa yang tercantum dalam pasal 1 ayat 5 dan 6.
Yakni Jaksa Tentara Agung diberi pangkat serendah-rendahnya Jenderal Mayor dan Jaksa Tinggi tingkat 1 diberi pangkat serendah-rendahnya Kolonel.
Pasal 2 ayat 3 dan 4, yakni jaksa tentara diberi pangkat serendah-rendahnya mayor dan
Jaksa tentara pengganti diberi pangkat serendah-rendahnya mayor.
Juli 1946, Mr. Tirtawinata dilantik sebagai Jaksa Agung ketiga.
Bertempat di Malang pada tanggal 17 Februari 1900.
Presiden menetapkan Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 7 Tahun 1995.
Tentang susunan dan kekuasaan Mahkamah Agung dan Kejaksaan Agung.
Yang diumumkan pada tanggal 3 Maret 1945.
Dalam pasal 1 ayat 2 disebutkan bahwa susunan Kejaksaan Agung terdiri dari satu jaksa agung dan beberapa jaksa tinggi.
Yang diangkat dan diberhentikan oleh Presiden.
Dan dalam pasal 6 ayat 1 yang menetapkan bahwa ketentuan tersebut berlaku surut terhitung tanggal 17 Agustus 1945.
Kedudukan Kejaksaan Agung semakin kukuh.
September 1947, Jaksa Agung Tirtawinata mengeluarkan surat yang ditujukan kepada Menteri Penerangan.
Yang mengutarakan dengan jelas keadaan kejaksaan di daerah Republik Indonesia.
Di mana antara lain dikemukakan bahwa pemeliharaan keamanan dan ketertiban termasuk kepolisian preventif.
Berada di bawah pimpinan dan pengawasan Jaksa Agung.
sembilan ratus empat puluh delapan sampai dengan tanggal dua puluh tujuh mei seribu sembilan ratus empat puluh delapan
Peristiwa 3 Juli 1946 di Yogyakarta.
Yakni peristiwa percobaan coup d'etat oleh unsur militer dan politik.
Seperti antara lain Mayor Jenderal Sudarsono dan Mr. Muhammad Yamin.
Disidangkan oleh Mahkamah Tentara Agung.
Peristiwa ini adalah peristiwa kudeta pertama dalam sejarah Indonesia merdeka.

Mahkamah Tentara Agung diketuai oleh Mr. Dr. Kusuma Atmaja.
Dan Jaksa Agung Penuntut Umum adalah Mr. Tirtawinata.
Beliau adalah Jaksa Agung pertama yang tampil langsung di pengadilan sebagai penuntut umum.
pertistiwa ini adalah peristiwa kudeta pertama yang tampil langsung di pengadilan sebagai penuntut umum
Mr. Tirtawinata mendapat kehormatan menjadi Jaksa Agung Republik Indonesia Serikat.
Berhubung dengan itu, maka tugas-tugas Jaksa Agung di negeri Republik Indonesia.
Yang berpusat di Yogyakarta, dilaksanakan oleh Jaksa Agung Muda Mr. Moeljatno.
Dan Mr. Sudrajat.
Di masa Republik Indonesia Serikat, terdapat perubahan penting mengenai kejaksaan dan presiden.
apabila dalam undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Kejaksaan merupakan komponen kekuasaan eksekutif dalam urusan penegakan hukum.
Yang langsung ada di bawah presiden sebagai pimpinan tertinggi pemerintahan presidentil.
Maka sistem demikian tidak dianut dalam Konstitusi Republik Indonesia Serikat.

Dan terjadi perubahan konstitusional dari Republik Indonesia Serikat.
Yang berbentuk federal menjadi negara Republik Indonesia Kesatuan.
Jaksa Agung pertama dari negara Republik Indonesia Kesatuan adalah Tirtawinata.

Kini, Kejaksaan dipimpin oleh Jaksa Agung keempat.
Yakni Raden Suprapto.
Di tahun ini, undang-undang darurat mulai diberlakukan dalam hal tindakan-tindakan sementara.
Untuk menyelenggarakan kesatuan, susunan kekuasaan dan acara pengadilan-pengadilan sipil.
Perkara Angkatan Perang Ratu Adil atau APRA.
Sultan Hamid, Andi Aziz, RMS, Zungschlager, dan Smith ditangani dan diselesaikan di masa ini.
Kejaksaan turun langsung secara aktif dari penyusunan data hingga berita acara.
Jaksa Agung Suprapto tampil langsung sebagai penuntut umum.
Atas peradilan perkara-perkara pelaku pemberontakan atau pergolakan bersenjata di daerah.
Pada masa jabatan beliau,
Dimulai secara berangsur penambahan jaksa-jaksa.
Dengan tenaga muda lulusan universitas dan sekolah pendidikan jaksa.
Tetapi penambahan tenaga jaksa berjalan dengan lamban.
Karena terbatasnya kemampuan keuangan yang disediakan oleh negara.
Sehingga demi memenuhi tenaga jaksa,
Maka pegawai kejaksaan yang berijazah Osvia dan Mosvia
Diwajibkan mengikuti kursus istimewa selama 6 bulan.
Penambahan tenaga jaksa semakin meningkat tahun
Dengan penerimaan lulusan Fakultas Hukum Negeri.
baik tingkat sarjana muda maupun sarjana. Yang memperoleh tugas belajar
Maupun bukan dari Sekolah Menengah Kehakiman Atas.
Sekolah Hakim dan Jaksa, serta tenaga-tenaga tugas belajar.
Jaksa Agung adalah penuntut umum tertinggi dan kepala kepolisian yustisial.
Baik represif maupun preventif.
Harus mengetahui segala peristiwa dan perkembangan di masyarakat.
Dalam segala bidang yang meliputi politik, ekonomi, keuangan, sosial budaya,
Pertahanan keamanan, dan hukum.
Di kepemimpinan Jaksa Agung Suprapto, terdapat perwakilan kejaksaan di luar negeri.
Antara lain di negara Singapura,
Tetapi pada tahun 1959, perwakilan-perwakilan kejaksaan dihapuskan karena dianggap berlebihan.
Jaksa Agung Suprapto dikenal sebagai jaksa yang memiliki keberanian.
Akhirnya harus diberhentikan dengan hormat pada tanggal 1 April
Karena membuat keputusan kontroversial.
Ia memulangkan Smith, seorang terhukum dari Belanda yang memberontak terhadap pemerintahan Republik Indonesia.
Untuk kembali ke negaranya.
Keputusan yang didasari pertimbangan kemanusiaan ini mengakhiri kepemimpinan Jaksa Agung.
Suprapto.
jaksa agung suprapto dianggap sebagai jaksa yang memiliki keberanian
Gatot Taruna Mihardja menjadi Jaksa Agung pada tanggal 1 April
Berlangsung dalam suhu politik yang sedang memanas.
Penyebabnya antara lain kegagalan konstituante membentuk Undang-Undang Dasar.
pengganti undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Serta memberikan keputusan terhadap anjuran Presiden kembali ke Undang-Undang Dasar 1945.
Sekarang, hei bangsa Indonesia, bangkitlah kembali.
Bangkitlah kembali dengan jiwa proklamasi di dalam kalbu.
Tinggalkan alam yang lampau, tetapi jangan mengeluh.
Keluh adalah tanda kelemahan jiwa.
Ya, memang alam yang lampau salah.
Alam yang lampau itu kini kita rasakan seperti satu pembuangan waktu 10 tahun lamanya.
Tetapi toh jangan mengeluh.
Berbesarlah hati bahwa kita sekarang ini sedar dan berjalanlah terus.
Saudara-saudara.
Segala tenaga dan segala modal yang terbukti progres.

Akan kita ikut sertakan dalam pembangunan Indonesia.
Ke tenaga dan modal bukan asing yang sudah menetap di Indonesia.
Dan yang menyetujui lagi pula sanggup membantu.
Terlaksananya program Kabinet Kerja.
Akan mendapat tempat dan kesempatan yang wajar dalam usaha-usaha kita.
Perubahan-perubahan yang terjadi pada kejaksaan.
Adalah bagian dari perubahan.

Dalam rangka retooling organisasi aparatur negara.
Menyeluruh yang dilakukan oleh Presiden Soekarno.
Sebagaimana digariskan dalam amanat tersebut.
Sebagaimana yang pertama.
Di masa jabatan beliau yang kedua ini,
Juga berlangsung sangat singkat.
Yakni hanya 4 bulan 21 hari saja.
Takut, terus berjuang menyelamatkan keuangan negara ini.
Kembali diberhentikan dengan hormat.
Desember 1959, Mr. Gunawan dilantik menjadi Jaksa Agung ke-6.
Februari 1960 diadakan lagi perubahan kabinet.
Di bawah menteri yang memimpin suatu bidang, ada beberapa menteri.
Menteri-menteri yang masuk dalam bidang keamanan nasional adalah
Kepala Staf Angkatan Darat.
Kepala Staf Angkatan Laut.
Kepala Staf Angkatan Udara.
Jaksa Agung Mr. Gunawan.
Kepala Kepolisian Negara.
Juli 1960, status kejaksaan dari lembaga non-departemen.
Di bawah Departemen Kehakiman menjadi lembaga yang berdiri sendiri.
Dan diperkuat dengan keputusan Presiden nomor 204 tahun 1995.
Tanggal 15 Agustus 1960 yang berlaku surut terhitung mulai tanggal 22 Juli 1960.
Menteri atau Jaksa Agung Mr. Gunawan menetapkan tanggal 22 Juli sebagai Hari Kejaksaan.
Berdasarkan surat keputusan yang dikeluarkan pada tanggal 2 Januari.
kepala staf angkatan laut
kepala staf angkatan laut
kepala staf angkatan laut
kepala staf angkatan laut
kepala staf angkatan laut